Mulai sekarang, lo gak perlu takut lagi digangguin sama gue.
Yang jelas, cowok itu tipe gue.
Dan lebih jelas lagi, cowok itu bukan lo.
Ini, Mas, aku minta cerai dari kamu.
Kamu itu nggak lagi bercanda kan?
Sayang, kamu gak serius kan?
Tiana serius dengan perkataan.
Tiana mau bercerai.
Karena satu-satunya pria yang dicintai Tiana.
Jangan bicara sembarangan kamu.
Mas Gunawan gak sembarangan.
Apa yang dia katakan betul, Mas.
Pernikahan kita merupakan sebuah kebohongan.
Dan sebenarnya aku gak pernah mencintai kamu.
Dan laki-laki yang sebenarnya aku cintai adalah Mas Gunawan.
Maafkan aku, Mas Andika.
Mama gak boleh pergi.
Pokoknya aku gak mau mama tinggalin aku sama papa di sini.
Kamu gak apa-apa? Kenapa?
Aku tadi mimpi pisah sama kamu sama Wulan, Mas.
Itu kan cuma mimpi, kamu gak perlu takut.
Aku tidak akan membiarkan satu orang pun bisa memisahkan kita.
Ya Allah, bagaimana ini?
Kenapa semakin hari rasanya aku semakin gak rela meninggalkan Mas Andika dan Wulan.
Aku semakin sayang pada Wulan.
Bahkan mungkin aku mulai mencintai Mas Andika.
Tapi bagaimana aku mengatakannya pada Mas Gun?
Mulai.
di tempat tempat
Sama gue.

Dan lebih jelas lagi.
Cowok itu bukan lo.
Bengong aja loh.
Pasti bengong karena masih mikirin lo diskors ya?
Loh, Rin, lu belum tahu emang?
Hukuman gue kan dicabut.
Hah? Dicabut? Kok bisa?
Bukannya hukuman gue dicabut itu karena lo suka sih sama Wulan?
Bella belum mau buat cabut hukumannya.
Tapi gak tau deh kalau misalnya dia berubah pikiran.
gue gak bisa bikin hukuman gue dikabut
Aneh, siapa yang bikin hukuman gue dicabut kalau gitu?
Gue ke sini mau infoin lo sesuatu.
Jadi, nih, gue sama Riza bikin kuis di Suara Hati.
Jadi kuisnya itu kita cari siapa pendengar yang bikin puisi bagus.
Terus yang terbaik kita pilih itu satu orang.
dan pemenangnya itu bakal dapet pilihan yang bagus
Pemenangnya itu bakal dapat hadiah.
Lo mau tau gak hadiahnya apa?
Nah, hadiahnya itu bakalan dinner bareng sama Gibran alias lo.
Kok kalian gak ada omongan sih sama gue?
Ya udah, mendingan gue gak usah ngomong sama lo.
Fans lo itu di Ask FM tuh banyak banget.
Banyak banget, Man, yang mau ketemu sama lo.
Jadi ya udah, gue sama Riza bikin aja acara kayak gitu.
Rin, berarti nanti mereka semua tahu dong kalau Gibran itu ternyata gue.
Tenang, tenang. Pemenangnya tuh cuma satu, Man.
Jadi, kalau lo bisa ketemu dia, kita tinggal wanti-wanti aja sama dia.
Biar dia tutup mulut tentang lo siapa. Oke?
Tapi pemenangnya siapa?
Namanya Uri, penggemar setia lo yang setiap hari nelfon dan curhat tentang ini itu.
Gue yakin banget nih, Man. Sekarang dia pasti lagi jingkrak-jingkrak kesenengan gara-gara jadi pemenang buat dinner sama lo.
Yaudah men, gue cuma mau infoin itu doang ke lo.
Pokoknya jangan lupa besok malam jam 7 di Top 1 Cafe. Oke?
Yaudah, gue cepet.
Puisi gue jadi berantakan begini sih.
Ini puisi cintanya Samuel mana ya?
Kok nggak ada?
Gue gak pernah lupa kok. Gue selalu taruh di sini, tapi kok nggak ada ya?
Gue gak pernah buang kok kecuali.
Kau tengok nih, selain berantakin kamar kau, kayaknya dia curi sesuatu dari kamar kau.
Guys, gua tuh hari ini bahagia banget.
Kacau itu nggak ada di sekolah alias rompis. Yoi, lo semua ikutin gue. Semoga Roman diskorsingnya sampai tahun depan.
Kalau bisa dikeluarin juga dari.
Wah, ngapain sih dia?
Lo ngapain ke sini?